Wali Kota Medan Bobby Nasution menjadi anggota pertama keluarga Presiden Jokowi yang ganti haluan dari kader PDIP menjadi kader Gerindra.
Tak hanya resmi jadi kader partai yang dikomandani Prabowo Subianto, Bobby juga berniat maju pemilihan gubernur Sumatera Utara lewat Gerindra.
Akankah langkah Bobby keluar dari PDIP yang membesarkan namanya akan diikuti langkah serupa oleh Presiden Jokowi dan Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka?
Kita akan bahas, sudah ada bersama kami politisi PD Perjuangan Masinton Pasaribu dan juga pengamat politik dari Indikator Politik Burhanuddin Muhtadi.
Selamat petang, Bang Masinton, Mas Burhan.
Baik, Mas Burhan. Selamat petang, Mas Burhan.
Kita akan coba untuk kembali menyapa ada pengamat politik yang sudah bergabung, Burhanuddin Muhtadi dari Indikator Politik.
Dan juga politisi PD Perjuangan, anggota DPR RI, Masinton Pasaribu, yang akan ikut juga bergabung bersama kami sore hari ini.
Baik, Mas Burhan, kenapa Bobby memilih Gerindra kalau menurut Anda?
Ada apa di balik ini? Apakah ada pengaruh relasi Jokowi dan Prabowo?
Ya, tentu ada hubungannya antara relasi Presiden Jokowi dengan Presiden.
Apalagi kita tahu Gerindra sebagai the ruling party itu masih membutuhkan dukungan banyak calon kader yang mumpuni.
Dan salah satu sumber rekrutmen itu datang dari keluarga besar Presiden Jokowi.
Jadi saat yang sama tentu Presiden Jokowi dan keluarga besarnya menjadikan Gerindra sebagai opsi atau prioritas untuk berkarir politik.
Sementara di Golkar kemungkinan tidak untuk Mas Bobi.
Karena bagaimanapun Golkar terutama dalam konteks Sumatera Utara itu sudah punya calon dari internal.
Tentu Mas Bobi termasuk yang mendapatkan surat penugasan.
Tetapi ketua Golkar Sumatera Utara adalah wakil gubernur Musa Rajeksah.
Yang tentu dari sisi prioritas mungkin mendapatkan lebih semacam privilege ya.
Karena kader dari Partai Golkar sendiri.
Dan saat yang sama masih ada nama lain dari keluarga Pak Jokowi yang mungkin saja aktif di Golkar.
Oke, kalau misalkan Bobby sebelum gabung ke Gerindra sempat minta izin juga ke Jokowi.
Kemudian Jokowi bilang tanggung jawab sendiri, sudah dewasa.
Apa yang bisa Anda baca dari makna ini yang disampaikan Jokowi ini, Mas Burhan?
Memberi impresi kepada publik bahwa keputusan terkait dengan pilihan politik keluarga besarnya itu kembali ke masing-masing.
Meskipun terlalu naif ya buat kita untuk mengatakan keputusan yang diambil oleh Mas Bobi atau Mas Gibran nantinya.
Itu tanpa dikomunikasikan dengan Pak Jokowi.
Tetapi lagi lagi pilihan akhir itu ada di tangan Mas Bobi dan Gerindra.
Bukan pilihan yang buruk.
Pertama untuk kepentingan Mas Bobi berlayar di Pilkada Sumatera Utara 2024 bulan November ini.
Yang kedua adalah pilihan masa depan.
Karena bagaimanapun Gerindra adalah pemenang pilpres.
Meskipun di tingkat pileg hanya di peringkat ketiga.
Tetapi sebagai presiden yang terpilih itu berasal dari Gerindra.
Makna politik yang strategis buat Mas Bobi.
Oke, ini kita juga masih menunggu bergabungnya Pak Masinton.
Karena menarik nih bagaimana PDIP menanggapi ini.
Apakah dengan masuknya Bobi ke Gerindra ini jadi pembuka jalan juga untuk keluarga Jokowi?
Gibran misalkan, termasuk Jokowi sendiri ke Gerindra.
Saya kira untuk Pak Jokowi atau Mas Gibran masih terlalu panjang.
Untuk memutuskan masuk ke Gerindra.
Karena keduanya per hari ini itu masih freeze berkaitan dengan pilihan politiknya.
Tetapi dugaan saya untuk Mas Gibran bukan ke Gerindra.
Mungkin Golkar, tetapi lagi lagi masih sangat menunggu keputusan atau dinamika politik ke depan.
Jadi it's too early to tell ya berkaitan dengan pilihan partai politik buat Mas Gibran.
Kalau Bobi kan memang ada kaitannya dengan pilkada.
Mengapa kemudian Gerindra dipilih sebagai pelabuhan politiknya.
Baik, Bang Masinton, bagaimana tanggapan PDIP kepindahan Bobby ke Gerindra ini?
Tentu kan itu pilihan masing-masing ya.
Nah, semoga betah dan tidak berpindah lagi karena hasrat kekuasaan berpindah kembali di tahun
Ambisi pribadi dan lain sebagainya.
Kandidat calon calon kepala daerah juga termasuk untuk calon kepala daerah di Sumatera Utara nantinya.
Gitu, Bung. Ini ada kekhawatiran nggak nanti di kontestasi Pilgub Sumatera Utara bagaimana banyak pemilih yang dulu loyal ke Bobby
Sekarang pindah ikut ke Bobi juga di Gerindra. Ada kekhawatiran ke sana nggak Bang Masinton dari PDIP?
Ya, namanya proses kandidasi itu kan pasti bagaimana berupaya merebut hati masyarakat ya.
Nah, tentu yang kita inginkan kan kita harus merefleksi dan mengevaluasi dari proses pemilu kita kemarin ya.
Apalagi nih pemilu 2024 lalu, baik itu pemilu legislatif dan juga pemilihan presiden gitu ya.
Pemilu itu harus bisa berlangsung secara fair, adil, jurdil begitu ya.
Tanpa ada keterlibatan tangan tangan kekuasaan, tanpa ada pengerahan aparatur kekuasaan.
Biarkan itu pemilu sebagai sarana kedaulatan rakyat untuk menentukan siapa yang bakal jadi calon pemimpinnya di daerah masing-masing.
Nah, itu tentu substansi dari pemilu itu kan bukan sekedar pelaksanaannya.
Tapi bisa melahirkan kepemimpinan yang berdasarkan pilihan rakyat.
Yang sesungguhnya begitu, tanpa ada keterlibatan dari aparat, keterlibatan tangan-tangan kekuasaan.
Biarkan proses pemilu itu atau pilkada nantinya ya.
Itu sebagai bagian dari proses demokrasi dan kedaulatan rakyat.
Oke, Mas Burhan, ini dengan masuknya Bobi keluarga Jokowi ke Gerindra bisa berpengaruh nggak pada hubungan Gerindra
Dan PDIP yang saat ini mulai coba dirajut kembali, mulai coba ada rencana pertemuan Megawati dan Prabowo.
Secara umum tidak terlalu banyak berpengaruh ya.
Karena saya melihat hubungan Gerindra dengan PDI Perjuangan itu lebih direpresentasikan terutama antara para tokoh utamanya.
Itu veto player utamanya kan Ibu Mega dengan Pak Prabowo.
Tidak ada masalah serius di antara keduanya.
Ibu Mega yang berjasa tanda kutip memulangkan Pak Prabowo dari Yordania.
Dan Ibu Mega pernah memilih Pak Prabowo sebagai cawapresnya di 2019.
Meskipun lagi lagi ya tentu ada semacam hal psikologis yang mengganggu.
Tetapi karena kedua partai ini lebih direpresentasikan oleh kedua tokoh tadi, kemungkinan besar efeknya tidak terlalu banyak.
Ini tidak akan menghentikan atau tidak akan menyelesaikan terutama hubungan antara Pak Jokowi dengan Ibu Mega yang menurut saya sudah done ya, sudah selesai.
Terutama sejak 2024 kemarin.
Jadi justru makin memperburuk ya relasi antara kedua tokoh ini dan relasi antara PDI Perjuangan dengan keluarga besar Jokowi.
Oke, Bang Masinton, kalau ini kan Bobby declare ya, jelas resmi bergabung dengan Gerindra.
Tapi yang ditunggu bagaimana dengan Jokowi dan juga Gibran.
Ini masih banyak yang ini putusannya belum tegas nih.
Kalau statusnya saat ini bagaimana sih di PDIP, Bang Masinton?
Ya, saya kirain tadinya digadang-gadang itu sebagai calon dari Golkar ya, berlabuh ke Partai Golkar gitu.
Ternyata kemudian kita mendengar ya ke Gerindra ya, kita ucapkan selamat.
Nah, kalau dengan tidak mengikuti garis organisasi kan otomatis sudah berbeda dengan sikap politik organisasi seperti itu.
Sih soal declare ketegasan keluar, pindah ke mana, itu perlu nggak sih bagi PDIP, Bang Masinton?
Kan kita nggak perlu harus apa tuh kita declare si Anu harus diberhentikan, si Anu.
Kalau memang sudah tidak sejalan ya secara de facto dan juga baik secara de jure ya bukan lagi bagian dari keorganisasian.
Terima kasih Bang Masinton Pasaribu, politisi PD Perjuangan, dan juga Mas Burhanuddin Muhtadi, pengamat politik dari Indikator Politik Indonesia.
Terima kasih telah menyampaikan pandangannya dalam program Kompas Petang sore hari ini.